Pemerintah menyatakan tingkat mobilitas masih tinggi.
Walau PPKM Jawa Bali diperpanjang hingga 21 Februari 2021.
Tingginya angka tersebut berdampak pada lonjakan kasus positif COVID-19.
Hal ini diungkap Koordinator Tim Pakar dan Jubir Pemerintah.
Untuk penanganan COVID-19 Wiku Adhisa Smito.
Dalam konferensi pers virtual Selasa sore.
Menurut Wiku, angka kematian pada gelombang 3 ini
Lebih rendah bila dibandingkan gelombang sebelumnya.
Saat lonjakan Delta, kematian mencapai 12.000 jiwa.
Sedang pekan lalu sebanyak 505 orang meninggal.
Namun, Wiku berharap masyarakat mengurangi aktivitas di luar rumah.
Mengingat varian Omicron memiliki sifat lebih mudah menular.
Dibandingkan varian Delta.
Hal ini untuk mencegah nakes terbebani dengan lonjakan kasus COVID-19.
Tren mobilitas meskipun fluktuatif justru mencapai level tertinggi.
Bahkan tertinggi sejak awal pandemi.
Utamanya di pusat belanja, lokasi retail, rekreasi, dan taman.
Tingkat mobilitas masih setara dengan periode Idul Fitri 2021 silam.
yang terjadi tepat sebelum lonjakan kasus kedua.
Sementara mobilitas di perkantoran dan lokasi transportasi publik.
Justru lebih tinggi dibanding masa sebelum lonjakan kedua.
Meskipun di minggu lalu tren mobilitas sedikit menunjukkan penurunan.
Level mobilitas yang masih tinggi ini perlu dijadikan kewaspadaan.
Untuk mengurangi mobilitas, epidemiolog dari Griffith University Australia,
Diki Budiman menyatakan pemerintah dapat membatasi pergerakan para pekerja kantor.
Berbeda dengan kelompok pekerja informal,
Golongan inilah yang dapat mengerjakan pekerjaannya dari rumah masing-masing.
Sehingga dapat meminimalisir jumlah orang yang beraktivitas di luar rumah.
Nah, ada mitigasi ya yang bisa.
Kita lakukan, antara lain bahwa jelas kita hanya bisa melakukan pembatasan.
Pada kelompok yang realistis untuk dilakukan pembatasan.
Apa itu? Misalnya pekerja kantor yang punya gaji tetap.
Nggak mungkin kita pedagang bakso, penjual, nggak mungkin.
Itu udah nggak realistis tahun ketiga ini.
Pekerja kantoran, pekerja-pekerja yang memungkinkan di rumah dengan WFH.
Nah, ini yang harus ditingkatkan, yang memang realis.
Dan ini jumlahnya jutaan loh.
Pegawai negeri, pegawai apa BUMN.
Dan juga mungkin sektor swasta ini bisa. Ini yang belum dimaksimalkan.
Diki juga meminta pemilik pusat-pusat perbelanjaan.
Memperbaiki kondisi bangunannya, terutama sirkulasi dan sanitasi.
Karena virus ini tidak hanya berfaktor dari manusia sebagai pembawanya.
Namun lingkungan sekitar juga turut andil.
Sementara memasuki Februari 2024,
Kasus COVID-19 di Indonesia terus naik.
Hingga akhirnya Selasa 15 Februari tercatat 57.049 kasus.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.